Pasca penangkapan Bupati Ogan Ilir, BNN berencana menggelar tes narkoba ke semua kepala dan wakil kepala daerah di Indonesia.
Kepala BNN Budi Waseso sebelumnya mensinyalir sejumlah pejabat dan kepala daerah terlibat penyalahgunaan narkotika.
Lalu apa saja tes narkoba yang akan dilakukan? Kita akan lihat.
Tes pertama adalah pengujian narkoba yang umum digunakan dengan melakukan tes sampel urin.
Dan tes sampel urin ini biasanya dilakukan untuk mendeteksi residu narkoba atau sisa narkoba yang bisa dideteksi 1 hingga 3 hari setelah terakhir mengonsumsi narkoba.
Selanjutnya tes sampel atau yang dilakukan atau tes narkoba yang dilakukan adalah mencoba tes darah atau tes sampel darah.
Dan ini biasanya residu narkoba masih bisa terdeteksi di dalam darah.
Antara 1 hingga 2 hari pasca pemakaian terakhir.
Kemudian tes terakhir yang bisa dilakukan adalah tes rambut.
Nah, ini tes sampel rambut ini juga melakukan deteksi residu narkoba.
Dan tes ini bisa jadi merupakan yang paling ampuh untuk melacak jejak pemakaian narkoba.
Lewat tes sampel rambut, residu narkoba bisa dideteksi bahkan setelah 90 hari atau 3 bulan pasca pemakaian narkoba.